Sidang uji materi tentang cuti kampanye bagi petahana yang diajukan Gubernur Ahok di Mahkamah Konstitusi dilanjutkan hari ini.
Agenda sidang adalah mendengarkan tanggapan DPR dan kuasa hukum pemerintah.
Dalam keterangannya DPR menyebut tidak ada hak konstitusional Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok yang hilang jika ia cuti saat kampanye.
Cuti kampanye juga tidak akan mengurangi masa jabatan Ahok.
Jika Mahkamah Konstitusi mengabulkan permohonan Ahok, DPR khawatir akan terjadi keresahan menjelang Pilkada 2017.
Sementara itu, dosen hukum tata negara Universitas Gadjah Mada Yogyakarta Refly Harun yakin Mahkamah Konstitusi akan mengabulkan permohonan gugatan Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok mengenai pasal kewajiban cuti saat masa kampanye.
Menurut Refli, seorang gubernur yang mengambil cuti selama 6 bulan.
Maka akan melanggar mandat demokrasi warga Jakarta.
Pemilihan gubernur di DKI Jakarta menganut aturan 50% plus 1 untuk keluar sebagai pemenang.
Jika ada lebih dari dua calon, besar kemungkinan Pilkada Jakarta berlangsung dua putaran.
Sehingga Ahok harus cuti selama 6 bulan.
Karena itu Refli menyatakan petahana cukup mengambil cuti saat kampanye saja.
Jika tidak kampanye, maka petahana tidak perlu untuk mengambil cuti.
Yang dikabulkan menurut saya cuti pada saat kampanye.
Jadi ketika dia mau berkampanye dan itu harus ada kewajiban untuk ikut kampanye, tidak boleh tidak sama sekali.
Maka pada saat itulah dia cuti.
Jadi kalau dalam jangka waktu 4 bulan tersebut dia kampanye 10 kali misalnya.
Ya barangkali 10 hari saja dia cuti.
Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok mengajukan permohonan uji materi cuti petahana.
Hal serupa pernah dilakukan oleh Gubernur Lampung Syahrudin pada tahun 2000.
Dalam revisi permohonan uji materi cuti petahana yang ia ajukan kali ini,
Gubernur DKI Basuki Tjahaja Purnama mengaku meniru permohonan serupa yang pernah diajukan Gubernur Lampung 8 tahun silam.
Ada nggak orang yang perorangan yang kebetulan merangkap gubernur?
Mengajukan judicial review untuk uji materi.
Kita ketemu Gubernur Lampung, Pak Sarudin.
Langsung kita pelajari, oh berarti yang ditanya kemarin kita cocok.
Kan surat kami, yang kami ajukan itu memang nggak jelas sebagai perorangan atau sebagai gubernur.
Gubernur Ahok menyusun permohonan ini dibantu sejumlah pakar hukum, terutama saat melakukan revisi.
Dan tentu dalam perjalanan kita menerima banyak masukan, banyak sekali dari praktisi, dari pengamat, dan juga dari banyak pihak. Gitu.
Tentu. Kita yang pasti tidak mungkin sendiri, kita pasti banyak mendengarkan masukan dari banyak pihak yang lain.
Ahok optimis permohonannya akan diterima oleh Mahkamah Konstitusi.
Karena 8 tahun lalu, sebagian permohonan Gubernur Syahrudin dikabulkan.